Madrasah pertama buat anak-anak, makanya perempuan harus cerdas, harus pintar, harus terampil.

Kami perempuan pesisir seperti ombak di lautan. Kadang ombaknya besar, kadang kecil, tapi riak selalu ada.
Yang penting bagaimana sampai ke pulau tujuan kita menjadi perempuan yang sejahtera.
Makassar, kota metropolitan di bagian timur Indonesia.
Merupakan wilayah dengan jumlah penduduk.
Terbesar kelima di Indonesia.
Menjadikan Makassar memiliki ragam cerita.
Hal ini pun tak menutup terjadi kesenjangan sosial antara masyarakat.
Karena sumber daya laut menjadi sumber penghasilan.
Mereka yang tinggal di pesisir pun lebih memilih menjadi nelayan.
Namun pilihan kehidupan warga pesisir ini tak lepas dari permasalahan.
Tak jarang hasil laut yang dibawa pulang tidak bisa memenuhi kebutuhan ekonomi keluarga sehari hari.
Penghasilan yang ditentukan oleh hasil tangkapan laut.
Memberikan tekanan pada para nelayan.
Ketika gelombang besar.
Para nelayan bisa tak melaut sama sekali hingga berhari hari.
Tak mampu memenuhi kecukupan ekonomi.
Berbuntut pada masalah sosial.
Mulai dari kekerasan dalam rumah tangga.
Hingga eksploitasi pada anak.
Di kawasan utara kota Makassar.
Tepatnya di Jalan Barukang, Kecamatan Ujung Tanah.
ada beberapa tempat yang menyebabkan
kecemasan ekonomi keluarga
ada seorang bernama nur aini
Sebagai seorang ibu.
Ia sangat memahami konflik domestik.
Yang dihadapi para perempuan pesisir.
Berangkat dari hal itu.
Ia mengumpulkan perempuan pesisir.
Yang pernah menjadi korban kekerasan rumah tangga.
Dan membangun usaha bersama.
Usaha yang didirikan sejak tahun 2006.
Diberi nama kelompok wanita nelayan Fatima Azahra.
Kelompok ini bergerak di usaha pengenalan hasil laut.
dan di dalamnya
Olahan makanan bersumber dari bahan baku.
Hasil tangkapan nelayan di tempat tinggal mereka.
Usaha yang dikembangkan tersebut.
Kini telah beranggotakan sekitar 600 orang.
Yang pada umumnya.
Merupakan korban kekerasan dalam rumah tangga.
Dan keluarga nelayan.
Di wilayah pesisir Kota Makassar.
Dengan penghasilan ekonomi di bawah rata rata.
Jadi latar belakang terbangunnya
Kelompok wanita nelayan Fatimah Sarah ini.
Para nelayan kepada punggawa.
Dan yang menerima dampaknya adalah
Istri nelayan sebagai penerima dapat.
Dari kemiskinan itu.
Saya berpikir mungkin perlu.
Membangun suatu kelompok.
Yang mana ada himpunan.
Baridi, istri-istri nelayan.
Kita berharap ke depan.
Kita berbicara tentang perempuan pesisir.
Dan nelayan tidak lagi berbicara tentang.
Orang yang bodoh, orang yang terkebelakang.
Orang yang tidak berpunya pendidikan.
Orang yang punya etika.
Tapi kami mau jika ke depan berbicara.
Tentang perempuan nelayan.
Pesisir di situ ada perempuan yang.
Cerdas, perempuan yang terampil.
Perempuan yang sejahtera.
Itulah tujuan kita membangun kelompok ini.
Kami berusaha bagaimana.
Mencerdaskan ini istri nelayan.
Kepada punggawa atau tengkulak.
Yang memiskinkan keluarga mereka.
Itu bisa lepas.
Ada pun jenis penganan.
Buatan wanita pesisir.
Yakni otak otak yang terbuat dari ikan tenggiri.
Ikan asin jenis teri.
Abon ikan jenis ikan tuna.
Tak hanya penganan siap saji.
Mereka juga memproduksi bumbu dapur olahan.
Yang dipadukan dengan rempah-rempah.
Berbahan dasar ikan sebagai penyedap rasa.
Kami memiliki pengolahan hasil laut.
Karena wilayah kita, sumber daya alam kita.
Sangat banyak, apalagi kami dekat dengan.
Sumber daya ikan kita banyak.
Pekerjaan warga kami sebagian besar.
Adalah nelayan, sehingga.
Sangat memudahkan.
Kami untuk
Mekanisme pemasaran usaha yang mulanya.
Dimotori oleh tiga perempuan pesisir tersebut.
Kini sudah merambah toko oleh-oleh.
Hingga minimarket yang menjangkau.
Pasar di luar kota Makassar.
Bahkan hingga keluar Provinsi Sulawesi.

Sebelumnya pemasaran hanya lewat mulut ke mulut saja.
Usaha yang dirintis ibu-ibu nelayan itu.
Telah berkembang pesat.
Dan telah dikenal masyarakat umum.
Hasil produksi kelompok wanita nelayan ini.
Juga kerap dipesan oleh kalangan pemerintahan.
Dan politisi menjadi oleh-oleh.
Untuk penganan olahan jenis abon ikan.
Dibanderol dengan harga Rp35.000.
Setiap satu bungkus.
sementara untuk otak otak yang berisi sembilan potong

Satu bungkus dibanderol dengan harga Rp35.000.
Dan untuk ikan asin jenis teri.
Dengan berat 1 kg.
Dijual seharga

Pada awal berdirinya,
Kelompok wanita nelayan Fatima Az-Zahra.
Hanya diikuti segelintir anggota.
Bermodalkan Rp500.000.
Kini kelompok ini sudah mampu memandirikan.
Dan memiliki omset ratusan juta rupiah.

Ditinggal suaminya. Suaminya meninggal secara tiba-tiba karena serangan.
Waktu 3 tahun bagi Nuraini untuk kembali bergairah.
Menjalani kehidupan setelah kepergian suaminya.
Membesarkan tiga orang anak seorang diri membuat.
Nuraini harus mencari cara membiayai hidup. Berbekal.
Semangat hidup dan dorongan tersebut.
Penganan olahan hasil laut.
Bersama kelompok wanita nelayan Fatima Azza.
Zahra, Nur Aini menjadi rujukan banyak pihak, termasuk Dinas Kelautan, Perikanan, Pertanian.
Dan Peternakan KP3.
Kota Makassar. Nuraini sangat ahli dalam.
Sebagai ketua.
Nelayan, Nur Aidi tidak.
Tak pernah kurang. Dinur, anak sulung.
Nuraini pun selalu terkagum-kagum dengan kemampuan sang ibu.
Iya, luar biasa sekali lah, karena bisa merawat tiga orang anak dengan seorang diri. Terus itu dia tetap mampu mengayomi masyarakat sekitarnya. Bagaimana dia memerhatikan orang-orang di sekitarnya. Kalau saya paling mirip superhero, karena memang ibu tidak pernah mengeluh, apa pun dalam kondisi apa pun dia tidak pernah mengeluh.

Dan stigma buruk status orang tua tunggal.
Dia juga tampil sebagai pembaharu.
Dan pendorong semangat usaha bagi kaum wanita pesisir.
Sadar betul akan derita kehidupan kaum perempuan, terutama di wilayah pesisir.
Nur Aini merasa pandangan akan wanita tak berdaya perlu diangkat.
Dengan mandiri secara ekonomi dan wawasan.
Sebagai alumni Universitas Hasanuddin Angkatan 1987 jurusan Sosial Politik.
Nur Aini kerap mendapatkan undangan untuk menjadi pemateri dalam pelatihan-pelatihan.
Tentang pengelolaan bahan dasar ikan dan cara merintis bisnis UMKM.
Melalui pelatihan pelatihan yang diselenggarakan oleh pemerintah setempat.
Diharapkan ibu-ibu pesisir termotivasi untuk membuat usaha yang bergerak di bidang UMKM.
Tujuannya agar dapat memperoleh penghasilan tambahan sebagai ibu rumah tangga.
Untuk menutupi kebutuhan hidup keluarga sehari hari.
Tanpa harus bergantung pada hasil melaut para suami.
Sebagai ketua kelompok wanita nelayan, sosok Nur Aini juga peduli antar sesama anggota.
Tak jarang Nur Aini mendatangi rumah anggota kelompoknya.
Walau hanya sekedar memberi motivasi kepada mereka yang sedang menghadapi masalah keluarga.
Nur Aini juga dikenal sebagai motivator yang baik.

Meski sudah sukses.
Tidak membuat Nur Aini sombong atau mengubah gaya hidup.
Nur Aini bahkan lebih memilih berjalan kaki seorang diri ketika berkunjung ke rumah anggota.
Seperti saat mengunjungi kediaman Wati, ibu empat anak yang ditinggal menikah suaminya.
Mudah-mudahan lolos sampai malam. Jangan tanpa koneksi. Jadi waktu pertama kali dia tahu, karena dia itu bersama dengan saya, awalnya kita pikir dia diambil begal.
Tetapi ternyata.
Ketahuan dia menikah di tempat yang lain.
Nah, akhirnya ibu itu selalu.

Anak-anaknya begitu, dia juga bingung bagaimana memberi makan anaknya.
Tapi untuk awal-awal kejadian kita support dulu, kita kasih dulu bantuan.
Berupa makanan dan sebagainya.
Terus kita beri modal, kasih ikut pelatihan-pelatihan.
Libatkan di pekerjaan kita, akhirnya dia bisa mengembangkan dirinya bekerja di tempat lain.
Setelah bergabung di kelompok wanita.
Nelayan Fatima Azahra.
Kini Wati perlahan dapat melupakan pengalaman pahit.
Dan mulai bangkit.
Dia juga telah mengembangkan kemampuannya.
Setelah mendapat dorongan motivasi.
Dari kelompok ini.
Kini, Wati sudah memiliki penghasilan tetap.
Dan mampu membiayai.
Kebutuhan keluarga dan sekolah anak anaknya.
Về.
saya kerja di bueni
Kerja abong.
Sekalian saya juga kerja di Haji Mantang.
Untuk menghidupi anak karena.
Anak-anak semua masih sekolah.
Baru ditinggalkan suami.
Rasa pertama buat anak-anak.
Makanya perempuan harus cerdas.
Pintar, harus terampil.
Sehingga bisa menjadi.
Anak-anak secara baik.
Anak-anak pun tidak boleh.
Dia punya hak-hak.
selama buah anak
satu dua tiga
satu dua tiga
Permasalahan sosial di kawasan pesisir Makassar.
Tak hanya berdampak pada kehidupan para wanita.
Kekerasan yang terjadi di rumah tangga.
Mempengaruhi psikologi anak anak.
Hal ini mendorong keprihatinan Nur Aini.
Untuk membangun wadah pendidikan bagi anak anak.
Yang mengalami kekerasan.
Sejak tahun 2016, Nur Aini mendirikan sekolah non formal.
Yang diberi nama Sekolah Anak Percaya Diri.
Mayoritas siswa berasal dari kalangan anak anak pesisir.
Yang beberapa di antaranya harus putus sekolah.
Sekolah ini tidak menarik biaya apa pun dari peserta.
Menggunakan lahan rumah, Nur Aini memberikan berbagai macam pelatihan.
Dan pelajaran bagi anak anak ini.
Tidak hanya mengajarkan baca tulis.
Penanaman nilai-nilai cinta tanah air pun.
Diajarkan melalui kesenian tradisional.
Seperti tari Gandrang Bulu.
Tak lupa, permainan juga disematkan dalam program sekolah.
Nur Aini merasa anak anak tetap harus bermain.
Agar mereka tak melewatkan kebahagiaan masa kecil.
Sekolah anak percaya diri, latar belakangnya terbangun.
Karena awalnya yang kita sentuh dulu lansia.
Karena kemampuan kelompok itu hanya mampu untuk lansia.
Karena saya pikir cuma berapa orang.
Tapi setiap tahun bertambah-bertambah sampai menjadi 150 lansia.
Dengan pertimbangan menyenangkan orang tua dan sebagainya.
Dan lansia juga mengasuh kadang cucunya.
Tapi saya pikir kalau lansianya saja orang tuanya tidak dibina.
Akan susah juga.
Makanya saya buat sekolah perempuan pesisir.
Di situ juga kita mendorong bagaimana ibunya menjadi cerdas.
Menjadi pintar dan sebagainya.
Tetapi kalau ibunya bisa, anaknya tidak bisa, bagaimana?
Jadi akhirnya kita bangun Sekolah Anak Percaya Diri.
Untuk membangun etika bagi anak-anak.
Bagaimana dia kalau bicara tidak banyak kebun binatang di mulutnya.
Bagaimana dia menjadi anak nelayan yang beretika.
Yang cerdas, yang terampil.
Jadi semuanya tersentuh.
Orang tua, nenek, anak.
Karena itu bagian dari keluarga yang harus saling mendukung.
Tidak boleh setengah-setengah di dalam pendampingannya.
Tetapi harus secara bersama-sama supaya memperoleh hasil yang bagus.
Arni Wahyuningsih, salah satu murid yang berumur 13 tahun.
Masuk sekolah anak percaya diri pada tahun 2017.
Dirinya merasa nyaman dengan proses belajar mengajar.
Yang diterapkan oleh Nur Aini.
Ia merasa sekolah ini tidak membuatnya jenuh.
Dan ia tetap dapat bersenang senang bersama teman teman.
Biasa belajar membaca, menulis, melukis, menggambar.
Karena dengannya adanya pandemi ini.
Kita ini anu.
Kena anu virus, jadi kita harus menjaga jarak.
Orang tua murid pun merasa terbantu dengan kehadiran sekolah anak percaya diri ini.
Pasalnya, anak anak yang ikut kelas menunjukkan perubahan sangat signifikan.
Dalam segi mental, tutur kata, dan perilaku.
Dibandingkan sebelum mengikuti kelas.
Cara bagaimana menghargai orang, cara mengucapkan kata-kata yang lebih baik, sopan santunnya lebih bertambah lagi.
Dan usaha pemberdayaan wanita serta pendidikan karakter anak-anak pesisir yang dilakukan Nur Aini membuahkan hasil.
Data Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak P2TP2A Pemerintah Kota Makassar mencatat, tren jumlah kasus kekerasan dalam rumah tangga di wilayah Kecamatan Ujung Tanah terus mengalami penurunan dari tahun ke tahun.
Kasus kekerasan dalam rumah tangga di wilayah itu tercatat sebanyak 13 kasus. Tahun 2019 diketahui 12 kasus. Sementara hingga di tahun 2020 memasuki pekan pertama di bulan November sebanyak 9 kasus.

Ini kelihatan memang agak menurun daripada kecamatan yang lain karena ada salah satu tokoh perempuan di sana namanya Bu Nuraini ini adalah.
Dia mendampingi kelompok-kelompok perempuan pesisir selama ini, bagaimana dia mandiri dan membantu mereka dengan memberikan skill-skill mereka.
Supaya mereka juga bisa nantinya menyekolahkan anaknya dan bisa nantinya punya usaha mandiri. Begitu.
Nah, Ibu Nuraini memang kerjasama dengan P2TP2A ini untuk bagaimana ke depannya kekerasan perempuan dan anak ini nantinya bisa mencapai titik nol di wilayah Kecamatan Ujung Tanah.
Perjuangan dan dedikasi Nur Aini pun mendapat apresiasi dari berbagai pihak.
Deretan penghargaan, mulai dari piala dan piagam penghargaan dari perusahaan BUMN hingga perusahaan Inggris memberinya apresiasi selaku entrepreneur yang dapat memotivasi orang lain.
Foto foto bersama pejabat negara pun dipajang Nur Aini untuk mengingatkan pencapaian yang telah berhasil diraihnya.
Namun itu semua tidaklah membuatnya berpuas hati.
Nur Aini merasa jalannya masih panjang untuk menyetarakan hak hak setiap wanita dan anak anak.
Ia ingin kekerasan terhadap anak di tanah air tidak boleh lagi terjadi dan perempuan-perempuan tanah air harus bisa menggali potensi diri agar terus bangkit dengan cara berwirausaha.
Buat saya, kalau seorang perempuan, seorang anak.
Tidak boleh mengalami kekerasan.
Tetapi setiap perempuan harus mampu eksis dengan dirinya sendiri.
Dengan menggali potensi dirinya.
Dalam membangun wirausaha.
Dan itu yang sangat penting karena buat saya perempuan di dalam rumah itu adalah seperti leher.
Kalau leher itu sehat, pasti bisa menopang kepala, mau hadap kiri, mau hadap kanan, tergantung leher yang sehat.
Perempuan adalah madrasah pertama buat anak-anak.
Makanya perempuan harus cerdas, harus pintar, harus terampil.
Sehingga bisa mendidik anak-anak secara baik.
Anak-anak pun tidak boleh mengalami kekerasan.
Dia punya hak-hak dasar selaku anak.
Berikan hak dia sebagai seorang anak.
Hak bermain, hak belajar, dan hak-hak lainnya.
Sehingga anak-anak Indonesia itu merasa nyaman, merasa terlindungi.
Perempuan di Indonesia merasa nyaman dan terlindungi dengan tidak lupa menggali potensi yang ada dalam diri kita.
Sama dengan kami perempuan pesisir seperti ombak di lautan.
Kadang ombaknya besar, kadang kecil, tapi riak selalu ada.
Yang penting bagaimana sampai ke pulau tujuan kita, menjadi perempuan yang sejahtera, yang mandiri, yang pintar, dan tidak mengalami kekerasan.